Sidang kasus dugaan pembunuhan berencana dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso akan dilanjutkan hari ini.
Agenda sidang yaitu pembacaan tanggapan jaksa atas eksepsi Jessica.
Sidang akan digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada sidang perdana kemarin.
Dibacakan surat dakwaan oleh jaksa penuntut umum, sekaligus pembacaan eksepsi oleh tim kuasa hukum Jessica.
Jaksa penuntut umum dari Kejaksaan Negeri Jakpus mendakwa Jessica telah melanggar pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Sanksi maksimal untuk pasal tersebut adalah hukuman mati.
Dalam eksepsi, kuasa hukum Jessica menilai dakwaan jaksa tak lengkap dan kabur.
Jaksa dianggap sekonyong-konyong menyebut Jessica memasukkan racun ke gelas untuk Mirna.
Padahal tadi disebutkan sebelumnya bahwa Jessica membawa racun.